Tiongkok kini tengah menghadapi lonjakan kasus COVID-19.
Dilaporkan setidaknya 250 juta penduduk Tiongkok diduga terpapar COVID-19.
Sejumlah negara menjaga ketat kedatangan turis dari Tiongkok.
Hingga kini Indonesia belum menerapkan aturan serupa.
Bahkan turis dari Tiongkok terus berdatangan ke Indonesia.
Lalu apa antisipasi dari pemerintah agar gelombang COVID Tiongkok tidak menyebar di Indonesia?
Kita akan membahasnya bersama juru bicara Satgas COVID-19, Prof. Wiku Adhisa Smito.
Selamat sore, Prof Wiku.
Prof Wiku, ini sudah hampir 3 tahun begitu.
Menurut Anda bagaimana pandemi COVID-19 saat ini baik di Indonesia maupun di dunia?
Ya, kalau kondisinya di dunia secara umum sampai dengan akhir tahun 2020.
Relatif kasusnya terkendali.
Begitu juga di Indonesia.
Ya, terkendali, naik pada akhir Oktober sampai dengan pertengahan November lalu.
Kasusnya 8.000 sehari hanya satu hari saja.
Tapi habis itu sudah turun kembali.
Pada saat awal Nataru kondisinya cukup baik.
Rendah dengan dua kali Nataru yang lalu.
Prof, ini kalau kita lihat kan salah satu negara dengan penambahan kasus COVID-19 yang cukup fantastis adalah Tiongkok nih.
Seberapa berbahayanya Anda melihat gelombang baru COVID-19 di Tiongkok terhadap Indonesia?
Ya, baik. Jadi kalau kita lihat perkembangan kasus di Tiongkok, ada dua versi data kan.
Resmi internasional dan di beberapa masih dari media lah, kurang lebih begitu.
Dan beda sekali datanya.
Dan kalau kita lihat varian atau varian yang ada di Tiongkok dilaporkan adalah BF7.
Mungkin bisa kami sampaikan bahwa BF7 di Indonesia juga sudah ditemukan dan sudah.
Sekitar pertengahan tahun 2022 sudah ditemukan dan tidak mendongkrak kasus.
Dan sudah diumumkan oleh Menteri Kesehatan ada 15 kasus dengan BF7 dan ternyata tidak mendongkrak.
Artinya kondisi relatif aman kait dengan kenaikan kasus di China.
Namun kita juga perlu tahu bahwa kita juga memiliki kebijakan protokol kesehatan untuk pelaku perjalanan dalam negeri maupun luar negeri.
Yang masih berlaku.
Meskipun PPKM itu Inmendagri nomor 50 tahun 2022 dicabut.
Jadi peraturan tentang PPDN dan BPLN itu masih berlaku.
Kalau ada jalanan internasional yang masuk ke Indonesia dari mana pun itu.
Apabila bergejala, pertama dari suhu, akan terdeteksi di titik masuk tersebut.
Dan akan dilakukan testing PCR.
Apabila positif COVID-19, maka akan ada penanganannya.
Jadi artinya kebijakan kita sebenarnya untuk mendeteksi perjalanan luar negeri dari mana pun termasuk dari Tiongkok.
Tetap bisa mendeteksi sampai dengan saat ini.
Dan tentunya kalau nanti ada kenaikan kasus karena pelaku perjalanan luar negeri.
Tentunya Indonesia akan melakukan screening lebih ketat lagi.
Supaya tidak terjadi dongkrak kasus di dalam negeri.
Berarti bentuk pemantauan terhadap PPLN masih ada seperti sebelumnya begitu?
Masih tidak berubah.
Yang dicabut adalah KM.
Dan PPKM itu kan produknya dari Instruksi Menteri Dalam Negeri nomor 50 dan 51 tahun 2022.
Yang diganti dengan Instruksi Mendagri nomor 53 tahun 2022.
Yang lainnya masih tetap sama.
Kita memantau kondisi relaksasi.
Dan PPKM ini melihat kondisi kasusnya di dalam negeri dan juga di luar negeri.
Juga tetap perlu hati-hati dan masyarakat juga tetap saja protokol kesehatan menjadi vaksinasi juga kunci.
Prof, kalau kita lihat respon dari beberapa negara terhadap tingginya kasus COVID-19 di Tiongkok.
Cukup membuat beberapa negara malah membuat peraturan baru untuk adanya testing.
Dan sebagainya lainnya begitu ya. Bagaimana Anda melihatnya di Indonesia?
Apakah sudah perlu atau belum?
Pada saat sekarang ini belum perlu.
Kasusnya masih terkendali.
Punya data kasus.
Dan data-data kasus di dunia juga kita pantau.
Coba lihat pada tahun 2022 ya secara keseluruhan.
Lepas dari kasus Tiongkok yang sempat meledak dan terus kasusnya dari data dunia.
Penurunan. Selama 2022, beberapa negara, baik itu Singapura, Australia, yang agak jauh,
Kasusnya selama 2022 naik turun naik turun.
Justru Indonesia mendatar.
Padahal cakupan vaksinasi di Singapura, Malaysia, Australia, Jepang.
Jadi kita tidak selama tahun 2022.
Kecuali waktu awal tahun 2022 karena Omikron.
Vaksinasi sendiri proteksi penularan alamiah.
Berupa herd immunity atau imunitas masyarakat dalam kondisi yang baik.
desember tahun dua ribu dua puluh satu
Artinya proteksi imunitas masyarakatnya ini relatif tinggi.
Mungkin itu yang bisa menjelaskan bahwa negara lain-lain naik turun selama 2020.
Indonesia malah tidak.
Ada ancaman baru.
Misalnya dari Tiongkok.
Sementara belum mendongkrak kasus Indonesia.
BF7 sudah ada di Indonesia yang tadi kami sampaikan.
Artinya kita tetap perlu waspada.
Karena kita lihat dulu perkembangannya.
Buru buru melakukan relaksasi secara keseluruhan.
Kalau sampai terjadi kenaikan kasus.
Sulit kita untuk mengembalikan remnya lagi.
Ekonomi bisa berjalan dengan baik dan pas.
Jangan terlalu terburu-buru.
Relaksasi secara seluruhnya begitu ya.
Tapi saya akan mengutip sedikit peraturan baru dari Tiongkok.
Yang akan menurunkan klasifikasi penanganan COVID-19.
Dari penyakit menular kelas A menjadi penyakit menular kelas B.
Jadi nanti di sana bahwa orang yang terinfeksi COVID-19 tidak perlu melakukan isolasi.
Kontak secara dekat juga tidak perlu.
Diidentifikasi.
Tidak ada lagi penentuan area beresiko tinggi ataupun rendah.
Serta tidak ada lagi penanganan penyakit menular.
Terhadap orang atau barang yang datang dari luar negeri.
Tanggapan Anda seperti apa?
Ya, sebagai negara besar.
Tiongkok melakukan itu pasti memiliki alasan yang kuat.
Tetapi pelajaran selama hampir 3 tahun.
Seluruh dunia menghadapi COVID.
Imunitas masyarakat itu adalah kunci.
Imunitas masyarakat itu dikontribusi oleh dua.
Peran alamiah vaksinasi.
Sekarang sebagai negara yang besar, Tiongkok melakukan relaksasi seperti itu.
Ya mari kita lihat.
Ya, karena setiap negara memiliki kedaulatan masing-masing untuk mengaturnya.
Tetapi setiap negara diatur oleh WHO.
Kaitannya dengan pengendalian COVID ini.
Dan selama ini Indonesia tetap patuh pada aturan internasional.
Karena pandemi masih jalan.
Belum dicabut oleh WHO.
Maka dari itu.
Relaksasi menuju endemi yang dilakukan di Indonesia juga bertahap.
Jadi kita tidak terburu-buru.
Tetapi yang jelas PPKM level 1 sebelum dicabut.
Sebenarnya itu sudah relatif sudah bebas gitu kan.
Dari sisi PPKM ya.
Apalagi kalau PPKM-nya dicabut.
Gantikan dengan Inmendagri nomor.
Jadi Indonesia tetap berhati-hati.
Tetapi tetap mendorong juga kegiatan sosial ekonomi yang aman terhadap COVID-19.
Kami masih punya beberapa pertanyaan lainnya.
Tapi kita akan lanjutkan.
Usai jeda tetap bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Kita kembali lanjutkan perbincangan dengan juru bicara Satgas COVID-19, Prof. Wiku Adhisa Smito.
Prof, tadi kita sudah bahas mengenai ada beberapa relaksasi yang dilakukan oleh Tiongkok begitu ya.
Kita akan bahas mengenai mulai 8 Januari.
Tepatnya pekan depan.
Tiongkok akan membuka perbatasan dan juga menghapus karantina.
Mengeluarkan rencana baru terkait dengan persyaratan perjalanan.
Yaitu orang yang datang ke Tiongkok harus tes 48 jam sebelum keberangkatan.
Dan hanya bisa masuk ketika.
Tesnya negatif.
Lalu persyaratan tes PCR setelah serta isolasi terpusat ketika masuk Tiongkok dihapuskan begitu.
Anda melihatnya seperti apa?
Dalam negerinya mereka membuka diri relaksasi.
Tapi untuk masuk ke Tiongkok.
Kita perlu ada persyaratan tadi yang seolah-olah melindungi masyarakat Tiongkok.
Tapi ketika kita ingin balik ke negara justru tidak ada perlindungan dari negara kita sendiri.
Anda melihatnya bagaimana, Prof?
Ya, jadi begini.
Lihatlah dari dua sisi.
Dari sisi Tiongkok seperti itu ya.
Dari sisi Indonesia, apakah kita membiarkan orang masuk ke dalam negeri tanpa pemeriksaan?
Tidak, tidak ada.
Kalau dibaca dalam surat edaran Satgas nomor 25 tentang protokol kesehatan pelaku perjalanan luar negeri.
Itu ada screening tentang gejala.
Di situlah letaknya kalau selektif saja.
Kan nggak harus semua orang dites kan.
Dengan pertama, orang itu pasti biasanya bergejala.
Yaitu dengan demam.
Itu cek suhu kita lakukan.
Kemudian kalau memang ada cek suhunya ternyata melebihi 37.
Nanti ada pemeriksaan lainnya sesuai dengan adanya COVID.
Dan akan dites.
Artinya kita tetap punya screening untuk melakukan itu.
Dan nanti kalau screening ini kurang ketat.
Bisa saja kita membuat peraturan yang lebih ketat lagi seperti yang selama ini juga pernah kita lakukan.
Tapi sekarang belum perlu.
Kalau sekarang konteksnya Tiongkok, investasi seperti itu untuk kepentingan di dalam negerinya.
Ya mari kita lihat saja perkembangannya.
Karena setiap negara punya kedaulatan, termasuk Indonesia.
Bagian negara besar Tiongkok melakukan itu pasti punya konsekuensi.
Frekuensinya seperti apa?
Kan belum tentu mendongkrak kasus juga.
Tapi kalau sampai mendongkrak kasus itu akan menjadi pelajaran buat negara-negara lain.
Perlu diketahui oleh seluruhnya.
Tapi juga nggak bisa semuanya.
Empat, nggak ada aktivitas sosial ekonomi atau sangat sedikit aktivitas sosial ekonomi.
Kan harus tetap berjalan.
Kehidupan yang seperti apa yang harus kita lakukan adalah yang aman COVID.
Nah, bentuk yang aman COVID-19 itu seperti apa?
Setiap negara punya formulasinya.
Di Indonesia bentengnya, pagernya yang begitu banyak yang selama ini kita lakukan.
Dan sekarang sebagian kita relaksasi.
Bisa saja kita relaksasi lebih banyak lagi.
Atau secara bertahap kita pasang lagi apabila kondisinya tidak memungkinkan untuk relax.
Ini sesuai dengan keadaan saja.
Jadi kita lihat data.
Basisnya data saja.
Dan kita tidak boleh lambat.
Peraturan dan itu kesepakatan bersama masyarakat.
Jadi masyarakat Indonesia selama 3 tahun seperti sudah dijelaskan oleh Bapak Presiden pada prinsipnya.
Kita semua ini menjadi satu kesatuan yang harmoni.
Menghadapi COVID ini.
Ditegakkan dan dipatuhi oleh masyarakat.
Sehingga akhirnya seperti Indonesia inilah terkendali.
Dan kita relatif baik.
Kasusnya terkendali seperti tergambar dari kasusnya.
Selama tahun 2022 hanya di awal tahun saja dengan Omikron naik.
Tidak naik dibanding dengan negara lain yang termasuk tetangga kita Singapura dan Malaysia.
Jadi ini kan kondisi yang baik.
Berarti bisa dibilang bahwa Satgas COVID-19 akan memberikan rekomendasi ya.
Ketika memang dilihat perlu adanya perubahan peraturan mengenai pengetatan PPLN dari negara-negara yang kasus COVID-nya tinggi begitu.
Pasti kita akan melakukan.
Dasarnya adalah data.
Di Indonesia maupun di luar negeri.
Pasti akan diputuskan setelah melakukan koordinasi.
kementerian lembaga dan kementerian pemerintah
Kementerian lembaga dan juga dengan pemerintah daerah.
Karena kita perlu kesepakatan untuk mengatur Indonesia ini.
Jadi tidak bisa serta-merta negara lain melakukan terus kita juga ikut melakukan tanpa kesepakatan untuk sistem kita sendiri bisa merespons aturan yang kita buat dengan baik.
Lantas bagaimana cara untuk meyakinkan masyarakat agar tidak khawatir?
Karena berkaca pada tahun sebelumnya tadi Anda juga mengatakan bahwa di awal tahun 2022 ada varian baru.
Yang ternyata bisa menaikkan kasus cukup tinggi begitu.
Jadi masyarakat kita sama-sama membaca data.
Baik yang ada di luar negeri.
Juga di Indonesia.
Kondisi Indonesia kan selalu pemerintah secara transparan menyampaikan.
Apa pun dinamikanya termasuk testingnya.
Dan kalau ada indikasi naik.
Masyarakat pasti akan baca.
Pemerintah juga pasti baca itu.
Dan kalau kita lihat dari aturannya yang ada.
Sebenarnya masih ada, tetapi diberikan tanggung jawabnya lebih besar kepada masyarakat.
Untuk menjalankan protokol kesehatan terutama di tempat-tempat yang berisiko, kerumunan dan seterusnya masih pakai masker kan.
Hal hal seperti ini kalau kita jalankan secara bersama, sebenarnya tindakan preventifnya sudah kita lakukan.
Dari mana pun sumber penyakitnya.
Saja kan dari dalam negeri juga sumbernya.
Tapi selama kita menjalankan protokol kesehatan dengan disiplin.
Sesuai dengan risiko yang kita hadapi.
Karena masyarakatnya makin tanggung jawab.
Ya, inilah mekanisme gas rem dilakukan oleh masyarakat sendiri.
Dan itulah bentuk ketangguhan masyarakat kita.
Tapi kalau sampai ada kenaikan, pasti pemerintah akan melakukan review dan melakukan tindakan sesuai dengan keadaannya.
Bentuk antisipasi seperti apa sih yang akan dilakukan pemerintah untuk mencegah agar gelombang COVID tidak kembali naik?
Begitu mengingat tadi Anda berkali-kali mengatakan bahwa kita dalam kondisi yang stabil, tidak seperti negara-negara lain yang kasusnya fluktuatif begitu.
Jadi gini, kalau sampai di dalam border kita, misalnya di bandara, pelabuhan,
Ternyata orang yang bergejala dari pelaku perjalanan luar negerinya meningkat.
Itu kan datanya akan masuk ke kita.
Setelah dites dan termasuk di WGS, ternyata ada varian-varian yang tidak biasa beredar di Indonesia.
Maka kita akan melakukan tindakan untuk pengereman.
Itu juga surveillance di masyarakat juga kita cek betul seropositivity-nya seperti apa.
Kemudian juga yang jumlah yang tertular jumlahnya banyak atau tidak.
Maka border atau perbatasan akan kita ketatkan apabila diperlukan.
Sekarang belum. Dan datanya kan setiap hari kita bisa baca.
Itulah yang sebenarnya jangan khawatir.
Karena kita bersama-sama semuanya dan.

Sudah lama menangani COVID.
Jadi harusnya kita lebih adaptif terhadap keadaan.
Oke, baik. Jadi jangan perlu khawatir.
Yang penting adalah pengetatan akan dilakukan ketika memang diperlukan.
Dan juga protokol kesehatan harapannya jangan sampai ditinggalkan begitu ya.
Terima kasih juru bicara Satgas COVID-19 Prof. Wiku Adhisa Smito sudah berbincang bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Selamat sore, salam sehat.